Genit banget sih, Pa.
Ngapain sih nanya-nanya Sri segala macam?
Udah punya pacar belum?
Itu cemburu namanya.
Siapa yang cemburu?
Di rumah ini ada yang cemburu nggak?
Gak ada lah masa cemburu.
Gini loh, Pa.
Masa sih papa genit sama pembantu?
Apa kata tetangga ntar?
Malu atuh, Pa.
Siapa juga yang genit sama pembantu?
Mama tuh yang kegenitan sama abahnya Raya.
Gue gak akan pernah ninggalin Mondi.
Dan gua gak akan pernah mau gabung sama lo.
Dulu lo emang satu geng sama gue.
Dan asal lo tau ya.
Gue lebih mending ribut sama lo.
Daripada harus gabung sama lo.
Tidak ada yang salah, Ki.
Jadi lu berdua nantangin gua.
Mau ribut sama gua?

daripada gabung sama lo
Baik banget lo datang ke sini. Gue gak perlu repot-repot mencari lo.
jadi lo berdua nantangin gua
Aku
daripada gabung sama lo
Kau.
Aku
Hari ini belum selesai. Lu tunggu pembalasan gua. Gue minta.
Mulai malam ini lo berdua masih hati-hati. Rio.
Otaknya tuh udah gak dipakai buat mikir. Kepalanya.
gue lebih mending ribut sama lo
Ladenin. Benar, Mon. Tadi dia ngajak kita untuk
Nggak ikut lo lagi. Tapi kita nggak mau, Mon.

Kamu umur berapa sih?
Masih muda kan? Masih 22 tahun.
Tapi nanti Januari.
Nambah jadi 23 tahun.
Orang tua kamu di mana?
Kamu udah punya pacar belum?
Saya permisi dulu ke belakang ya.
Sri, sekalian kamu bersihin kolam.
Kalau perlu nyelem.
Genit banget sih, Pa.
Ngapain sih nanya-nanya Sri segala macam?
Udah punya pacar belum?
Itu cemburu namanya.
Siapa yang cemburu?
Di rumah ini ada yang cemburu gak?
Gak ada lah masa cemburu.
Masa sih papa gendut sama pembantu?
Apa kata tetangga?
Tangga.

Ih, genit. Hello, siapa juga yang genit sama pembantu?
Mama tuh yang kegenitan sama abahnya Raya.
Berondong tua, terima kasih ya.
Kan beruntung tua kan waktu itu udah nolongin saya.
Tapi kan waktu itu gak sempet kenalan.
Ya kan berondong tua.
Perkenalkan, nama saya Rama.
Sempit banget ya dunia ini ya.
Aduh, tapi saya mau curhat nih ya.
Kalau waktu itu nggak ada berondong tua.
Aduh, saya nggak kebayang deh pasti gimana tuh kejadiannya.
Waduh, tapi saya salut banget sama berondong tua.
Wih, masih hebat melawan anak muda.
Gila, tepar semua anak muda.
Biasa ramuannya cikur saja yang banyak.
Oh gitu ya?
Lucu juga ya.
Lupa ngenalin ini suami saya.
Kenalan atuh.
Senang berkenalan dengan Anda, Pak.
Anda sangat beruntung punya anak seperti Boy.
Iya bener.
Mamanya juga hebat tahu.
Oh gitu ya. Iya kan, Pak?
Memang begitulah.
Buah cikur jatuh tidak jauh dari pohon cikur.
Kalau begitu saya pamit.
Mau bicara dengan anak saya yang tidak kalah membanggakan.
Papa marah, mama malah ketawa.
Mama marah ya papa ketahuan.
Mama udah tahu sekarang.
Papa mau balas dendam sama mama ya?
Papa sayang cemburu ya sama mama ya.
Kalau papa mau balas dendam itu artinya papa cemburu sama mama.
Siapa yang cemburu?
Papa tuh cuma mau kasih tahu sama mama.
Bagaimana rasanya tuh dituduh.
Gak enak kan?
Kamu tuh yang kegenitan.
Ketahuan naksir banget sama abahnya Raya.
Aduh, kok mama seneng ya dicemburuin sama papa.
Itu mah namanya cemburu, Pak.
Oh, papa gak pede ya?
Papa berasa kalah keren ya.
Sama si berondong tua itu.
Udah gini aja, Pak.
Supaya papa pede lagi, gimana kalau papa beli motor gede?
Terus kalau malam Minggu, papa tuh boncengin mama.
Kita pacaran lagi kayak dulu berduaan.
Terus papa kan bakal seneng deh bangga punya istri kayak mama.
Papa tuh bukan cowok sembarangan tahu.
Tapi kan papa suami mama.
Pak, cemburu nih.
Papa mau bersiap.
Papaku yang cemburu.
Bocah tua cemburu ternyata.
Neng udah siapin minum sama telur setengah matangnya.
Taruh aja di meja, Neng.
Abah habis jogging dari mana?
Ah, sekitar sini, Neng.
Jakarta meni enakeun nya.
Kalau hari Minggu.
Ini kurang polusinya.
Yang sekolah pasti libur.
Yang kerja juga pasti libur, Bah.
Makanya enak kalau jalan-jalan.
Yaudah kalau gitu.
Neng mandi dulu ya, Abah ya.
Abah lanjutin lari.
Nog setengah matang euy.
Alah, lumayan euy buat sarapan.
Kurubukan kieu teh endog naon euy?
Dok meri juga nama euy.
Kuat ieu mah euy.
Kenapa ada yang minum?
Aduh, telur setengah matang saya.
Ieu mah setengah ieu.
Neng, ka dieu, Neng, ka dieu.
Neng mau masuk kamar mandi gak jadi keluar lagi.
Neng, ka dieu, Neng.
Tadi Neng bikinin minuman buat Abah mana?
Mana, Neng? Gak ada coba.
Wah, ini Neng.
Pasti ada pencuri nih.
ada yang masuk sini nih
Ah, palingan itu udah Abah minum tapi Abah lupa.
Abah nggak tua-tua pisan meren.
Pasti ingat kalau Abah minum masukin sesuatu ke dalam mulut Abah.
Ah, paling Abah lupa.
Udah, Neng mandi dulu ah.
Kamu ambil minuman saya.
Makanan saya. Nggak sopan.
Makanan minuman apa?
Neng. Lah ini saya aja baru datang.